Maaf, Mbak tahu di mana tinggal Naura? Kalau rumahnya, Naura tinggal sama Ibu Ira, pemilik laundry ini.
Di mana? Di mana? Kinta? Ya ampun, Kinta, kamu kenapa? Kamu kok datang-datang nangis? Kamu itu harus ke puncak sama
Arka kan? Arka jahat, Ma. Arka. Ini, Man. Enggak ada apa-apa. Emangnya ada apa, Ki?
Itu Mas, tadi Nontiara bilang kalau dia mau ke puncak juga. Soalnya Mas Arka sama Mbak Kinta juga mau.
Sana. Apa? Jadi Arka juga mau ke sana?
Naura, aku itu sama seperti bayangan kamu.
Bagus. Ternyata emang ada udang di balik batu. Aku kira kamu ngajak.
Ke puncak untuk jalan-jalan.
Kamu emang ada rencana?
Mau ngejagain Naura dari si tukang ojek itu, iya kan?
Tujuan utama aku ke puncak.
Itu untuk jagain Naura dari tukang ojek itu.
Tapi aku pikir lagi.
Apa salahnya kalau kita ke sana sambil kita jalan-jalan?
Keterlaluan kamu, Arka.
Gak percaya sih, bener kan?
Kayaknya kalau gue ke puncak.
Dan Arka lihat.
Malah bisa hancur hidup gue.
Duh, gimana ya?
Gue harus batalin rencana ke puncak ini.
Naura, kamu tahu kan majikan aku yang pelit itu?
Astagfirullahaladzim, terus gimana?
Aku juga gak tahu, Naura.
Yang jelas di sana lagi.
Nggak ada supir.
Dan aku disuruh ke sana.
Bahkan dia bilang aku mau dibayar berapapun.
Mas, ini bukan masalah bayaran.
Mas harus bantu ya.
Mendingan Mas ke sana sekarang.
Tapi gimana Naura dengan rencana kita ke puncak?
Ya, ke puncak kan bisa lain kali aja.
Ya, nggak jadi dong kita ke puncak.
Padahal Oki udah seneng banget mau pergi ke puncak.
Ya masa Ki, kamu berangkat sendiri?
Kak Naura, kalau kakak gak keberatan.
Oki bisa kok ke puncaknya bareng sama aku.
Nanti kita rame-rame ajak yang lain juga.
Kebetulan kan aku juga udah dapat izin dari ibu.
Aku juga ada supir.
Iya, Naura, biar Oki pergi.
Kan perginya juga sama temen-temennya.
Kamu boleh pergi ya.
Tapi ingat, kakak percaya sama kamu.
Kamu gak boleh merusak kepercayaan kakak ya.
Makasih ya, Kak.
Non Tiara mau ke mana?
Mau kabur ya dari rumah.
Lo kira gue apaan kabur dari rumah?
Itu bawa tas gede mau ke mana?
Diem nih ya.
Gue itu mau ke puncak sama Kak Arka sama Kinta.
Emang lo di rumah doang.
Nggak tahu dia.
Gak tau apaan.
Den Arka sama Non Kinta gak jadi ke puncak, Non Tiara.
Jadi ke puncak.
Hakim itu manusia.
ini gede banget sih
Nyebelin banget sih.
Gue gak percaya.
Pasti jadi ke puncak.
Apa sih?
Bukan Kak Arka juga sotoy banget.
Enggak, pokoknya harus jadi.
Gue mau nanya dulu sama Kak Arka.
Tiara, ada apa sih?
Kak, kita jadi kan pergi ke puncak sama Kak Kinta juga.
Karena Kinta udah tahu.
Tujuan aku ke puncak karena aku mau jagain Naura.
Sama tukang ojek itu.
Hah, untung aja gue tahu duluan kalau Arka juga mau ke sini.
Eh, tukang ojek.
Kamu tuh yang becus dikit dong jaga calon istri kamu.
Masa gara-gara Naura ke puncak si Arka juga mau ikut ke puncak?
Tapi dia bohong tau gak sama aku.
Tenang aja, gue udah berhasil batalin acara ke puncaknya.
Hah? Kalian juga batalin acara ke puncak?
Apa? Kalian juga nggak jadi ke puncak?
Ah, tau gitu gue tetap ke puncak tadi sama Naura.
Sekarang gue jadi kehilangan kesempatan buat deketin Naura.
Itu ada nggak?
Naura. Naura lagi pergi ke puncak.
Maaf, Mbak tahu di mana tinggal Naura?
Kalau rumahnya Naura tinggal sama Ibu Ira, pemilik laundry ini.
Di mana? Di mana?
Ya ampun, Meka, kamu kenapa?
Dateng-dateng nangis.
Kamu itu harus ke puncak sama Arka, kan?
Aku jahat, Ma.
Aku kira dia ngajak aku ke puncak untuk jalan-jalan.
Tapi ternyata dia malah mau ngejagain Naura dari si tukang ojek itu.
Keterlaluan sekali Arka.
Tapi kamu tenang aja, Gita.
Dalam waktu 3 bulan, kamu akan menikah sama Arka.
Karena Mama sudah menemukan.
Perempuan yang bisa dijadikan anak temannya Hutomo.
Enggak mungkin, Ma.
Justru anak itu malah menghambat rencana pernikahan aku sama Arka.
Kamu tenang aja, Kinta.
Nanti kamu juga melihat sendiri perempuan itu seperti apa.
Bener bang, jalan bang.

Gimana sih, Mat?
Rasa saya ada yang salah nih, Bang.
Masa sih Naura bawa anak ABG ke puncak?
Perasaan Mona juga sama, Bang.
Pokoknya kita ikuti terus mobil itu.
Jangan, Mas. Ya, Bang.
Bang.
Itu kok yang nongol kerucel-kerucel ingusan gitu.
Bang. Gak ada kelihatan auranya, Bang.
Pasti ada yang tidak beres, Bang.
Naura kok gak ada?
Akhirnya nyampe juga, Ki.
Ini villa peninggalan papa aku, Ki.
Banyak banget kenangan aku sama dia di sini.

Gak lama setelah beli villa ini, papa aku kecelakaan pesawat.
Gak apa-apa, Ki.
Aku juga udah ikhlasin papa.
Ya udah yuk kita masuk.
Tunggu, tunggu.
Bang Jaja mau ngapain?
saya yang lagi bang kesini bang gak usah macem macem lagi sama oki bang
Kamu gak usah lebay.
Saya datang ke sini bermaksud baik.
Saya mau cari Naura.
Saya mau bicara baik-baik sama Naura.
Karena orang ada di sini, Bang.
Saya tahu Naura itu berencana mau ke puncak, ya kan?
Tadinya emang kayak gitu niatnya.